Kamu tuh orang yang ngeselin banget sih.
Makanya aku gak pernah suka sama kamu.
Orang kayak kamu tuh kerjanya nindas orang terus, tau gak?
Nah, sekarang buktinya apa?
Nyuruh orang pindah seenaknya.
Amira, itu kan karena aku pengen duduk deket kamu.
Dan aku nggak suka orang deket-deket kamu.
Mas kayak gitu nggak ngerti sih. Terpisah.
Tapi ayah berusaha untuk tetap dekat sama kamu, Nak. Siapa tahu dengan ayah kerja di
Jadi benar kamu sudah bekerja di sini.
Kata Utari, kamu sekarang sudah bekerja lagi.
Tapi itu kan kampus.
Iya, tempat Amira kuliah.
Saya sengaja cari kerja di sini supaya ketemu sama dia.
Walaupun aku nggak suka sama Amira karena dia anak Prabu.
Tapi aku nggak akan tega sama Iksan.
Ya udah, nanti aku cari tahu soal keadaan Amira bagaimana.
Sekalian aku cari cara.
Supaya Amira bisa kembali ke tangan kamu dari tangan Prabu Wijaya.
Terima kasih, Wisnu.
Saya kerja dulu ya.
Kamu.
Di sini juga?
Iya, kosong, duduk aja.
Dia kan cowok yang waktu itu.
Pindah nggak? Ini bangku gue.
Kamu ini apa-apaan sih? Kamu lihat dong, dia duluan duduk di sini. Jangan mentang-mentang kamu yang punya kampus, saya jadi
Anaknya kayak gitu? Kamu tuh emang sentimen banget sama aku ya. Kenapa sih? Kamu nggak pernah belain aku?
Emang salahku apa? Hah? Ih, masih nanya lagi salah kamu apa?
Aku mau belain kamu kalau kamu yang salah. Coba tanya sama semua anak di sini. Yang salah juga.
Pasti kamu kok mereka bilang. Ih, kamu tuh orangnya ngeselin banget sih. Makanya aku gak pernah suka.
Sama kamu. Orang kayak kamu tuh kerjanya nindas orang terus, tau gak? Aku nindas apa coba? Nah, sekarang
Buktinya apa? Nyuruh orang pindah seenaknya. Amira, itu kan karena aku pengen duduk deket kamu. Dan aku nggak
Suka orang deket-deket kamu. Mas kayak gitu nggak ngerti sih.
Oke, nih tasnya udah gue balikin dan gue duduk sini. Sekarang aku nggak nindes kan? Puas?
Biasalah, dia kan pemilik rakus.
Kamu tunggu di sini sebentar ya, aku mau beli majalah dulu.
Eh, Jahira, kok kita bisa ketemu di sini ya?
Gimana kabar Amira? Apa dia suka nanya?
Ngapain Bapak nanya-nanya soal Amira?
Bukannya Bapak selalu kasar sama dia. Kenapa sekarang jadi sok perhatian?
Dia itu cuma pengen tahu kabarnya Amira.
Itu artinya dia perhatian sama Amira, Man.
Saya udah biasa dikasarin sama Arman.
Ya, mungkin karena saya ini orang miskin, jadi dia selalu curiga sama saya.
Padahal saya sendiri nggak tahu. Saya ini salah apa sama dia.
Apa perlu saya katakan semuanya?
Sudah, sudah. Saya nggak mau cari ribut. Saya pergi dulu, Zaira.
Kamu kenapa sih sama Pak Wisnu, Man? Kayaknya kamu gak suka banget sama dia.
Kamu bukan anak saya.
Tolong ingat baik-baik.
Aku kesel aja sama dia udah.
Non udah bayar belum?
Makasih ya, Mbak ya.
Kamu udah selesai kuliah?
Udah deh, sekarang mau pulang.
Aku boleh anterin kamu pulang nggak?
Oh, kamu mau mobil juga?
Kuliahku udah kelar kok sekarang.
Dan aku mau pulang mau ngojek.
Tapi aku bisa anterin kamu pulang dulu.
Siapa tahu habis anterin kamu pulang, aku dapat penumpang.
Aku baru denger loh ada anak yang kuliah di sini sambil ngojek.
Ya, buat aku sih nggak masalah. Yang penting itu halal.
Lagian aku kasihan sama orang tua aku.
Aku udah tua.
Dan waktunya aku kerja. Lagian hasil aku ngojek lumayan kok buat ngidupin sehari-hari.
Amira, jangan gampang percaya sama orang.
Lo ganggu dia?
Gue gak suka ngeliat lo ganggu dia ya.
Lo tau kan gue siapa?
Jadi gue kasih tahu sama lo, lo jangan deket-deket sama dia, minimal 10 meter lah.
aku malah tau nggak sih sama kamu
Nanti dikiranya aku ada apa-apa lagi sama kamu.
Amira, emang kalau misalnya dibilang ada apa-apa sama aku bikin malu ya?
Cowok lama-lama gue hajar juga ya.
Tengil banget gayanya.
Untung gue lagi nyamar. Kalau enggak, udah habis ini orang.
Kalau gitu, sorry ya, gue nggak tahu kalau gue ganggu dia.
Rizky, aku gak habis pikir deh sama kamu.
Dia tuh baik banget tau gak sama aku.
Kamu gak sepantasnya kasar sama dia.
Eh, kamu tahu nggak? Dia tuh bisa masuk sini karena beasiswa.
Harusnya kamu sebagai anak pemilik kampus bersikap baik dong sama dia.
Kasih kesan yang baik sama dia.
Nggak usah pegang-pegang.
Nggak bisa dia ngeliat gue deket sama Mira.
Kalau dia deket terus sama Amira, gimana gue bisa balas dendam?
Itu orang benar-benar ngehambat ya.
Oke, lu lihat nanti.
Kita mau ngapain sih ke sini?
Aku mau beli buku. Kamu temenin aku. Tunggu sebentar.
jangan lupa like subscribe dan share ya